Dan dua saksi tadi, saksi di awal, yang pertama menerangkan bagaimana proses pendaftaran yang sudah dilaporkan ke DKPP.
Dan kemudian DKPP menyatakan bahwa KPU melanggar prosedur ketika menetapkan pendaftaran diterimanya berkas Prabowo Gibran.
Di mana ketika menerima di dalam keterangan saksi tadi, PKPU yang dijadikan dasar masih memberlakukan ketentuan 40 tahun minimal usianya.
Sedangkan putusan Mahkamah Konstitusi itu bentuknya adalah vonis yang harus ditindaklanjuti dengan regeling.
Atau pembentukan peraturan pelaksanaan dari undang-undang pemilu.
Itu tadi terkonfirmasi bahwa ada pelanggaran.
Hukum administrasi menyatakan pelanggaran di mana SK itu adalah cacat.
Tidak bisa kemudian belakangan dilakukan pembenaran hanya karena pasangan calon mengikuti tahapan berikutnya.
Nah, karena itu di sinilah letak kami untuk mengajukan permohonan pembatalan itu.
Ketika ini tadi terbukti secara terang benderang, bahkan di dalam SK KPU mengenai penetapan pasangan calon.
Putusan MK tidak dijadikan salah.
Satu dasar mengingat itu menunjukkan bahwa ada cacat yuridis yang harus diluruskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, selanjutnya ada beberapa hal yang ingin disampaikan juga oleh rekan kuasa hukum yang lain.
Ada Mas Bambang Widjojanto, ada Bang Refli, dan ada Bang Ahmad Yani secara bergantian.
Jadi kawan-kawan semua, kami hari ini sangat bahagia.
Sangat senang karena paling tidak bukti bahwa pemilu ini curang itu makin terlihat, makin kentara, ya.
Kecurangannya bermacam-macam, mulai dari pencalonan Gibran, mulai dari soal bansos, soal IT, dan lain sebagainya.
Dan sesungguhnya tidak ada bantahan yang signifikan.
Bahkan tadi Prof. Yusril menanyakan sesuatu yang.
Saya sampai surprise kok Yusril bisa tanya begitu.
Gimana kalau seandainya dilanjutkan masa jabatannya? Bagaimana dengan Anies dan bagaimana dengan Ganjar?
Sederhana sekali pertanyaannya. Iya, kalau seandainya Anies dan Ganjar masih menjadi kepala daerah dan mau mencalonkan, ya tinggal mundur, ya kan?
Nah, mudah-mudahan pemilu tetap ditegakkan konstitusionalitasnya.
Dan MK sekali lagi tidak hanya berkutat pada angka.
Karena dari awal kami mengatakan tidak mungkin kami mempermasalahkan angka yang didapat dari hasil kecurangan, ya.
Kalau kita mempermasalahkan angka yang didapat dari hasil kecurangan, itu sama saja kita mengakui kecurangan itu sendiri.
Karena itu kita bergerak pada hal yang jauh lebih substantif. Apa itu?
Yaitu pemilu ini curang, pemilu ini melanggar konstitusi, bahkan mengkhianati konstitusi.
Dan melanggar prinsip langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil. Terutama kata bebas, jujur, dan adil.
Dan sampai hari ini yang didalilkan oleh 01 itu belum bisa dibantah.
Paling tidak di antara teman-teman ini saya yakin tidak ada yang menyanggah bahwa pemilu ini curang.
Kecuali ada yang menyangka, silakan saja.
Tetapi saya dan kami semua yakin bahwa pemilu ini curang dan sampai pada tahap melanggar konstitusi.
Itu sih, itu saja.
Apa kabar teman-teman? Masih pada puasa ya?
Baik, saya mau menyampaikan beberapa hal.
Permohonan kami itu mendalilkan 11 dalil.
Saksi, bukan saksi, ahli dan saksi, dua saksi yang tadi hadir.
Alhamdulillah sudah melunasi dan menggenapi.

Bagian yang kedua, baru kali ini sebuah permohonan mendatangkan ahli, dan ahli itu adalah ahli yang sangat saintifik.
Karena dia mengkonfirmasi perhitungan-perhitungan ekonomi politik untuk masuk dalam perdebatan dan diskurs dalam peradilan ini.
Tiga orang saksi yang latar belakangnya ekonomi itu mengkonfirmasi itu semua.
Saya masuk dengan Mas Afi.
Vid Adrison menjelaskan bahwa bantuan-bantuan sosial yang dilakukan oleh petahana itu mempunyai pengaruh dalam peningkatan suara.
Dan beliau melakukan studi khusus untuk ini.
Pertanyaan-pertanyaan yang diajukannya yang mencoba mengganggu argumen dan dasar yang mengkonstruksi itu sebenarnya remeh-temeh.
Karena dia tidak bisa mendekonstruksi dan mendelegitimasi argumen yang sangat kuat.
Ini sudah pernah ditulis dalam jurnal internasional.
Dan khusus untuk Indonesia itu dimulai dilacaknya menurut Mas Avi, menurut Mas Fit ini itu dari mulai 2005.
Yang membuat khas hari ini adalah ada calon wakil presiden yang berasal dari anaknya presiden sehingga mempengaruhi betul kebijakan politik ekonominya di situ.
Dan ini menurut saya kalau melihat percakapan yang ada dalam ruangan ini, persidangan tadi, itu sesuatu yang menurut saya sangat menarik sekali.
Nah, argumen ini juga diperkuat dengan tadi Mas Heru sudah mengemukakan, ahli pertama kami Mas Bambang Eka itu menjelaskan betul ada kelalaian yang disengaja.
Begitu putusan MK 90 diterbitkan, tidak buru-buru diubah.
Tapi peraturan itu diubah setelah periode pendaftaran itu selesai gitu ya.
Dan itu semuanya artinya post factum.
Pelanggaran sudah terjadi baru ada dasar justifikasi.
Yang ketiga yang menurut saya menarik.
Ada azas pemilu dan prinsip penyelenggaraan pemilu.
Yang dilanggar dan itu terkonfirmasi semua.
Teman-teman mungkin masih ingat, tadi itu dijelaskan oleh yang pertama Mas Bambang Eka.
Itu ada pertanyaan di KPU Murung.
Ketika KPU provinsi diperintahkan oleh KPU nasional.
Yang tadinya tidak memenuhi menjadi memenuhi syarat.
Dan indikasi seperti ini terkonfirmasi di situ.
Penyelenggaraan yang tadi ada azas dan prinsip itu terlanggar.
Dan sebenarnya kami mempunyai empat bukti ini.
Yang merupakan hasil dari kajian teman-teman dan advokasi teman-teman civil society.
Ada satu lagi yang kami jadikan bukti itu adalah percakapan.
Dari kepala bagian di KPU.
Yang memerintahkan KPU di NTT.
Untuk melakukan perubahan-perubahan dan menunggu informasi dari salah satu ketua KPU.
Ada sekretaris provinsi, KPU provinsi.
Itu melakukan koordinasi dengan sekretaris provinsi kabupaten lainnya.
Prinsip-prinsip penyelenggaraan pemilu dan azas pemilu dilanggar itu terkonfirmasi.
Nah, yang keempat yang juga sangat menarik.
Kami menghadirkan mantan Direktur Jenderal Otonomi Daerah.
Beliau mengatakan ada putusan Mahkamah Konstitusi nomor 15 tahun 2020.
Dalam putusan Mahkamah Konstitusi itu dikatakan.
Jika ingin melakukan penunjukan pejabat-pejabat.
Maka itu harus dilakukan dalam bentuk peraturan pemerintah.
Dan yang menarik juga sudah diberitahukan kepada Presiden.
Kalau proses penunjukan pejabat itu dilakukan tidak tersentralisasi.
Harusnya terdesentralisasi, tapi yang terjadi tersentralisasi.
Dan akhirnya koordinasi antara presiden dan kepala daerah itu terjadi.
Yang disebut dengan budaya di ASN itu.
Pejabat-pejabat yang ditunjuknya itu akan ikut dan loyal pada.
Dan itu sebabnya ada garis antara presiden, menteri, penjabat daerah, sampai kepala desa.
Bansos adalah alat yang mendongkrak perolehan suara.
Karena orang-orang miskin ini dipakai dan dieksploitasi.
Dan itu menggunakan teori yang tadi digunakan oleh Mas Fit.
Masyarakat di daerah melalui kepala desa dan macamnya dikoordinasi juga melalui penjabat-penjabat.
Dan yang terakhir yang belum didiskusikan.
Ternyata situng itu sebenarnya.
Alat untuk melakukan kontrol terhadap rekap yang manual.
Tapi alat ini justru dihancurkan.
Rekap supaya tidak terkontrol karena.
Hasil rekap manual supaya tidak terkontrol itu karena Sirekapnya dihancurkan.
Dan teman-teman, tadi ada satu pertanyaan menarik.
Apa yang bisa dijadikan dasar bahwa C1 yang diperiksa?
Dan dijadikan dasar rekapitulasi manual itu.
Masih C hasil yang bisa dipertanggungjawabkan.
Ternyata metadatanya itu tidak bisa dilihat.
Saya akan bisa lihat metadatanya ini berasal dari HP saya.
Jadi kan perhitungan-perhitungan yang tadinya.
Yang disebut dengan rekapitulasi manual itu sekarang hasilnya itu.
Bisa dipertanggungjawabkan nggak?
Ada dalam sistem HP yang diberikan kepada KPPS dan KPU.
Yang memuat yang disebut dengan
Orang bisa masuk ke situ melalui tidak hanya melalui satu device.
Dan semuanya itu sebenarnya ingin menjelaskan kecurangan.
Kecurangan itu begitu sempurna paripurna.
Kami berharap mudah-mudahan.
Untuk memutus mata rantai kecurangan.
Dan menghancurkan setiap perilaku curang.
Tadi yang belum sempat terkonfirmasi.
Menindaklanjuti keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang seharusnya dalam produk undang-undang.
Presiden itu kan menanyakan kepada.
Berapa lama untuk melakukan evaluasi?
Pada waktu itu kita sama-sama mendengar kan.
Setiap hari PJ ini.
Bahwa ada keterlibatan PJ-PJ di seluruh Indonesia ini. Itu yang pertama. Yang kedua,
Tadi juga apa yang dikemukakan tadi.
Maupun ahli hukum administrasi negara.
Terkonfirmasi oleh saksi yang kami hadirkan juga.
Apa yang terjadi di sidang.
DKPP. Di dalam sidang DKPP itu.
Secara sah dan meyakinkan itu.
Pada waktu proses pendaftaran.
Yang ditentukan oleh aturan PKPU itu sendiri.
Langkah yang diambil oleh KPU.
Sehingga DKPP memutuskan.
Yang terakhir yang ketiga kali.
Sempat ada itu terkonfirmasi.
Disampaikan baik dalam kerangka teori.
Maupun dalam fakta fakta yang ada di persidangan.
Di Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Ketika kami menanyakan kepada.
Yang menjadi sebab batalnya pencalonan.
Bahwa ini adalah pelanggaran yang terukur.
Cukup ya, nanti kita lanjut setelah.